Kuat sekali. Begini aja. Dengar, Ana, kalau kamu sudah tidak
Jadi donor Tika. Jadi jangan harap Mama akan terpengaruh.
Dengan cerita bohong kamu itu. Awas ya, kalau operasi ginjal ini berhasil,
Mama tidak akan pernah maafin kamu lagi. Siang, Ma. Dari mana kamu?
Sementara kakak kamu lagi terbaring di rumah sakit.
Dan Mama sendirian di rumah.
Kamu enak-enakan main ke rumah.
Itu juga sakit hati Mama yang udah kamu bikin.
Mama udah gak peduli lagi sama kamu.
Karena kamu udah gak bisa ngasih apa-apa lagi.
Jadi, jangan harap Mama akan kasih macam-macam.
Kamu bisa perhitungan sama Mama.
Mama juga bisa perhitungan sama kamu.
Mama boleh siksa Ana.
Mama mulai pukulin Nana.
Tapi Mama jangan dendam sama Ana.
Nurut sama Mama, jangan banyak tingkah.
Beberapa hari ini kamu tidur mulu.
Mama di rumah.
Yah, tidur lagi.
Kalau Joni yang donorkan ginjalnya bisa nggak, Ma?
Ya, nggak tahu.
Kita harus konsultasikan dulu sama dokter.
Kalau ginjal sih seharusnya bisa.
Dulu kata dokter nggak bisa, Pa.
Tapi tadi Joni udah nanya sama dokter.
Ya, kalau bisa, Mama bisa senang sekali, Nak.

sekarang jako ada nasabah

mencapai rap nahan
Lebih baik.
tapi aku meringan selama

Aku mau pergi aja.
Emang kamu mau ke mana?
Aku nggak tahu.
Pokoknya aku mau pergi dari rumah.
Ndre, aku udah gak betah di rumah ini.
Biar aku jemput ya.
Kamu jangan jemput ke rumah aku.
Aku gak mau kepergian aku.
Diketahuin orang rumah aku.
Ntar aku jemput ya.
Aku gak tahu.
Lihat situasi di rumah ini.
Nanti aku kabarin kamu lagi ya.
Mama nggak ngerasa buat salah.
Sama dia.
Ya udah kalau gitu.
Papa yang minta maaf untuk Mama.
Soal surat tuntutan itu.
Sebenarnya surat tuntutan itu.
Atas keinginan kamu sendiri.
Pasti keinginan Pak Zainal.
Jadi keinginan kamu sendiri.
Untuk menuntut. Suatu malam.
Aku capek. Menunda-nunda sesuatu yang pasti akan.
Terjadi. Hidupku nggak lama lagi, An. Hidupku nggak lama lagi. Kakak nggak boleh ngomong kayak gitu.
Kasihan sama mama.
Pasti mereka capek banget.
Aku gak berguna.
Aku gak berguna.
Aku nggak boleh.
Papa tuh mencintai kakak.
Nana juga mencintai kakak.
Ana siap mendonorkan apa aja buat Kak Tika.
Harus berhenti mendonorkan organ tubuh kamu.
Kamu udah banyak bantu aku, An.
Dan banyak juga organ tubuh kamu dipindahin ke tubuh aku.
Udah banyak.
Itu udah cukup bagi aku.
Itu udah cukup banget.
Ini semua buat kesembuhan kakak.
Aku nggak mungkin sembuh, An.
Aku gak mungkin sembuh.
Kakak nggak boleh ngomong kayak gitu.
Kakak nggak boleh mendahului Tuhan.
Aku gak mau.
Ngerepotin semua orang.
Aku gak mau.
Kamu bunuh aku.
Bunuh aku, Ad.
Bunuh aku sekarang, An.
Kalau kamu gak mau bunuh aku.
Aku bisa.
Enggak.
Sama aku.
Berhenti mendonorkan semua organ tubuh kamu?
Bunuh aku sekarang.
Aku akan berhenti menjadi donor buat kakak.
Kalau mama tetap maksa, tuntut dia ke pengadilan.
Mama sangsi dengan cerita kamu.
Pasti itu cerita karanganmu aja.
Supaya kamu berhenti jadi donor Tika.
Ya terserah Mama mau percaya atau tidak.
Yang jelas Ana sudah menjawab pertanyaan Mama.
Pa, keinginan Tika untuk sembuh itu kuat sekali.
Sudah tidak mau jadi donornya Tika lagi.
Mama sudah tidak peduli.
Joni sudah mau jadi donor Tika.
Jadi jangan harap Mama akan terpengaruh dengan cerita bohong kamu itu.
Kalau operasi ginjal ini berhasil,
Mama tidak akan pernah maafin kamu lagi.
Kenapa sih harus ngancem terus, Ma?